Kepastian Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Salahuddin Uno bergabung ke Partai Persatuan Pembangunan atau P3.
Tinggal menunggu waktu.
Kepindahan ini tinggal diumumkan oleh partai berlambang Ka'bah tersebut.
Hal ini diungkapkan oleh juru bicara DPP P3 Usman Tokan.
Usman menyebut bergabungnya beberapa tokoh nasional ke P3 akan mampu mendongkrak elektabilitas serta energi baru.
Usman tidak merinci kapan deklarasi penyampaian secara resmi perpindahan Sandi.
Ya, kita seperti saya sampaikan sebelumnya, insya Allah kalau tidak ada hal-hal menentang, beliau akan bergabung ke P3.
Tapi soal waktu ini kita sedang mendiskusikannya.
Nah, ketokohan beliau itu kalaupun misalnya nanti bergabung ke P3 diharapkan bisa bekerja sama dengan pengurus partai yang ada sekarang ini.
Karena ketokohan Pak Mardiono ini adalah orang yang sangat demokratis dalam membangun P3.